Beralih ke informasi lain.
Dewan Pimpinan Pusat Partai Amanat Nasional memutuskan untuk mengusung Deddy Mizwar sebagai calon gubernur dalam ajang pemilihan Gubernur Jawa Barat 2018.
Sementara itu, PDI Perjuangan bertemu 8 tokoh masyarakat Jawa Barat untuk menyaring bakal calon gubernur.
Deklarasi pengusungan Deddy Mizwar sebagai calon gubernur.
Dihadiri oleh Ketua Umum DPP PAN Zulkifli Hasan di sebuah rumah makan di Jalan Pasteur, Kota Bandung, Rabu siang.
Wakil Gubernur Jawa Barat sekaligus bakal calon Gubernur Jawa Barat ini memberikan mahar berupa air zam-zam dan kurma kepada Zulkifli Hasan.
Zulkifli Hasan sendiri menegaskan bahwa ia dan partainya memberikan dukungan penuh kepada Deddy Mizwar.
Atas permintaan saya hampir setahun tiap minggu datang ke Jawa Barat ini.
Dari warga Nahdlatul.
Kami secara informal hari ini memutuskan untuk mendukung PAN.
Calon gubernurnya dari PAN untuk Jawa Barat adalah Deddy Mizwar.
Kami mendukung tanpa syarat. Tamu undangan.
Pan juga akan terus membangun komunikasi politik dengan partai lain.
Seperti PKS, Gerindra, dan Demokrat.
Bagi Deddy Mizwar sendiri, keputusan PAN ini bisa memecah kebuntuan.
Dalam langkahnya menuju Pilgub Jawa Barat 2018.
Terkait dengan konferensi pers pada hari PAN menjadi ice breaking.
Setelah kegaduhan dan kebekuan selama 2 bulan terakhir ini.
Jadi perlu diapresiasi dan saya merasa mendapat kehormatan hadir di sini.
Lantas diumumkan bagaimana proses pendukungan yang akan dilakukan oleh PAN hari ini.
Dan hari.
Sementara itu, PDI Perjuangan menggelar kegiatan bertajuk silaturahmi dan curah gagasan.
Bakal calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat.
Acara ini digelar di Hotel Horizon, Kota Bandung, Rabu pagi.
Delapan tokoh masyarakat hadir dalam kegiatan ini.
Di antaranya Wakil Gubernur Jawa Barat Deddy Miswar.
Bupati Purwakarta Deddy Mulyadi.
Mantan Kapolda Jawa Barat Anton Charliyan.
Dan anggota DPR RI Puti Soekarno.
Kedelapan tokoh ini diberi waktu masing-masing.
Menit untuk.
Memaparkan gagasan tentang Jawa Barat.
Hasil dari pertemuan ini akan dijadikan acuan oleh DPP PDIP.
Untuk menentukan siapa yang akan menjadi calon gubernur.
Dan Wakil Gubernur Jawa Barat dari PDIP.
Dengan merangkul para tokoh.
Maka partai menerima masukan-masukan.
Dari para sosok yang begitu memahami Jawa Barat itu sendiri.
Dan kemudian partai akan mengerucutkan.
Dari 8 nama tersebut.
Menjadi satu calon gubernur.
Satu calon wakil gubernur.
Bisa merupakan kombinasi dari internal.
Maupun eksternal partai.
Para tokoh yang hadir menyerahkan sepenuhnya.
Keputusan penentuan calon gubernur.
Dan wakil gubernur kepada PDIP.
Tim Liputan, Transmedia.